Saudara, jenazah seorang perempuan ditemukan dikubur di dalam rumahnya di Kecamatan Bontoala, Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Warga Kota Makassar digegerkan dengan penemuan jasad yang dikubur di dalam rumah.
Aksi keji ini dilakukan oleh suami korban berinisial H.
Dan terungkap saat sang anak melaporkan kasus penganiayaan yang dilakukan sang ayah pada dirinya.
Berdasarkan keterangan anak korban, ayahnya juga menganiaya sang ibu hingga tewas dan mengubur jenazahnya di dalam rumah.
Anak korban juga menyebut sang ibu dibunuh 6 tahun yang lalu.
Penyidik akan mendalami pada saat peristiwa itu terjadi, apakah tetangga-tetangga sebelah sini tidak mencium sesuatu atau apa.
Masih dalam proses pendalaman.